Selain itu, pemerintah juga meluncurkan relaksasi iuran BP Jamsostek pada Rabu 9 September 2022.
Penyesuaian iuran program jaminan sosial ketenagakerjaan ini bertujuan mencegah pemutusan hubungan kerja akibat pandemi COVID-19.
Tanpa mengurangi manfaat bagi peserta.
Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah Rabu siang di Kuningan, Jakarta mengatakan
Pihaknya mulai mensosialisasikan peraturan pemerintah nomor 49 tahun 2020 sebagai bagian kebijakan pemerintah.
Untuk sektor ketenagakerjaan yang terdampak cukup dalam akibat pandemi COVID-19.
Peraturan pemerintah ini mengatur relaksasi atau keringanan iuran jaminan kecelakaan kerja atau JKK.
Jaminan kematian JKKM, dan juga penundaan sebagian pembayaran jaminan pensiun JP dan jaminan hari tua.
JHT. Keringanan.
Atau relaksasi tersebut diberikan kepada pemberi kerja atau pengusaha peserta penerima upah dan peserta bukan penerima upah.
Keringanan tersebut berupa pertama, kelonggaran batas waktu pembayaran iuran JKK, JKM, JHT, dan JP.
Setiap bulannya dari semula dibayar tanggal 15 menjadi 30 di bulan berikutnya.
Penyesuaian iuran diberikan selama berapa lama? Selama 6 bulan.
Mulai bulan Agustus sampai dengan bulan Januari tahun 2000.
Pelunasannya secara sekaligus atau bertahap dimulai paling lambat Mei 2000.
Dan diselesaikan paling lambat April.
Syarat untuk mendapatkan penundaan pembayaran sebagian iuran JP adalah perusahaan skala besar.
Menengah yang kegiatan produksi, distribusi, dan kita utamanya usahanya terganggu.
Wakil Ketua
Komite Jaminan Sosial Apindo Dipa Susila menjelaskan,
Relaksasi iuran BP Jamsostek penting bagi dunia usaha.
Agar bisa terus menjalankan usaha di tengah tekanan pandemi COVID-19.
Dipa juga menambahkan jika perusahaan bisa berjalan dengan baik,
Maka pemutusan hubungan kerja dapat dihindari.
Dipa juga berharap pemerintah menambah relaksasi yang lain.
Yang bisa mengurangi beban pengusaha di tengah tekanan ekonomi akibat COVID-19.
Karena PP ini memberikan relaksasi kepada kita dalam pembayaran.
Jaminan Sosial.
Relaksasi ini penting buat kita agar kita bisa terus menjalankan usaha dengan baik.
Karena kalau pengusaha atau perusahaan bisa berjalan dengan baik,
Tentunya bisa terhindar juga PHK atau bertambahnya pengangguran.